Nah, ada anak cantik.
Pret. Nih, hadiah dari papi lo.
Dia nggak tahu aja.
Wah, ternyata Reva menerima cintaku.
Wow, jadi seru.
Mondar mandir mulu ya gue. Nih.
Itu bukan coklat murahan.
Walaupun kecil tapi mahal itu.
Tadi gue taruh ke kulkas supaya dingin, enak lu makan.
Baik kan gue jadi nyokap lo?
Hah, udah deh.
Gue harus mikirin gimana caranya.
Supaya si Reva yang menduga itu mau pakai cincin dari si Alex ganteng.
Ayo Adriana mikir, mikir, mikir, mikir.
Mah, mah, mah.
Kayaknya mama tuh perlu ambil cuti deh.
Ya buat ngurus-ngurus rumah.
Gak mungkin tahu, Pa.
Nggak mau tahu.
Mama inget gak? Mama tuh baru sekali seumur hidup ngambil cuti.
Yaitu pas hamil Boy.
Nah, Papa gak pernah ngambil cuti seumur hidup.
Ya belajar dong, Pa.
Eh bukan, belajar masak, masa hamil?
Pokoknya mama gak mau tahu, mama tuh gak bisa cuti titik.
Ya nggak bisa dong, Ma. Ini siapa lagi yang ngurusin rumah?
Ma, Pa, udah dong jangan ribut terus.
Kata orang kalau kita ribut terus nanti rezekinya jauh loh.
Kalau mama sama papa nggak percaya, search aja di Google.
Yaudah, yaudah, udah. Gini, pada tenang ya. Mama itu udah pesen pembantu infal, katanya sih sore ini nih dateng.
Kok mama gak bilang-bilang dari tadi?
Habis papa nyolot sih, main suruh mama cuti aja cuti. Enak aja.
Ya memang udah waktunya mama ambil cuti.
Kayaknya itu pembantu baru.
Permisi, maaf, benar ini kediamannya Bapak Wirawan?
Saya Sri. Jadi maksud kedatangan saya ke sini, saya cuma mau bilang kalau mulai besok saya sudah bisa bekerja sebagai pembantu di rumah ini.
Mang Diman, kenapa matanya?
Mandiman kalau ada tamu disuruh masuk dong.
Ya bener baik. Masuk.
Pa, sini Pa.
Pak Boy, ini pembantu Infal yang tadi mama ceritain.
Ma, gak salah nih orangnya kayak gini.
Kalau begini mah, Mang Diman bisa nggak konsentrasi kerja.
Papa, pikirannya jangan macem-macem ah.
Maaf Pak, maaf Bu. Perkenalkan, nama saya Sri.
Jadi maksud kedatangan saya ke sini, saya cuma mau ngasih tahu, mulai besok saya sudah bisa mulai bekerja sebagai pembantu di rumah ini.
Jadi mungkin saya datang pagi.
Dan kebetulan juga rumah saya nggak jauh kok dari rumah ini.
Mulai besok kamu sudah bisa mulai kerja di sini.
Terima kasih Bapak. Pak, Ibu, terima kasih.
Ya kalau Boy sih oke oke aja mah, cuman takutnya ini sama itu tuh.
Gue pengen banget tuh ya.
Si Reva harus pakai cincin dari Alex ini.
Tapi gimana caranya ya?
Gue tahu apa yang harus gue lakuin.
Suami nggak cinta. Oke, telepon suami dulu.
Halo sayang, udah lama banget gak dengar suara kamu.
Mas, jadi gini, tadi aku kan lagi jalan.
Terus aku ngeliat ada cincin bagus banget, Mas.
Terus aku pikir-pikir tuh cincin cocok banget.
Kalau misalkan Reva pakai cincin itu.
Terus aku beli.
Nah, kalau misalkan aku kasih langsung cincin itu ke Reva.
Pasti Reva gak mau terima, apalagi dari aku.
Mas tahu kan Reva begitu benci sama aku.
Gimana kalau Mas SMS atau telepon Reva, terserah Mas.
Gimana pun caranya Mas harus bilang kalau Mas titip satu hadiah gitu.
Cincin dari Mas untuk Reva.
Mas udah kirim ke kantor gitu. Jadi dari kantor udah kasih ke aku.
Jadi tinggal aku kasih ke Reva. Boleh nggak, Mas?
Adriana, kamu adalah ibu yang sangat baik.
Tapi sayangnya Reva masih belum bisa membuka hati dia.
Yeay, gue dapat keuntungan dua sekali.
Gue cari perhatian sama Mas B.
Terus Reva harus pakai cincin ini.
Pasti kalau lu pakai cincinnya, pasti si bule itu siapa namanya?
Alex ya, Alex. Pasti Alex senang banget dan ngira kalau Reva terima cintanya.
Halo sayang, ini kalau dari suaranya kayaknya udah sehat bener nih.
Ya, papi belum tahu kapan pulangnya.
Karena papi masih ada kerja di sini.
Tapi sebenarnya papi nelfon kamu karena satu, papi ingin tahu keadaan kamu.
Kedua, Papi mau kasih kamu.
Ya, kasih tahu kamu sebuah berita.
Kalau kemarin papi udah kirimi kamu cincin.
Harusnya hari ini sudah sampai.
Kamu bisa tanyain sama Adriana cincin itu.
Oh ya, Pi?
Waduh, makasih ya, Pi.
Oke sayang ya, papi harus kerja dulu ya.
Nah, ada anak cantik.
Nih, hadiah dari papi lo.
Gitu dong, bilang thank you.
Dia nggak tahu aja.
Nih, lo pakai tuh cincin dari Alex.
Terus pas Alex lihat.
Wah, ternyata Reva menerima cintaku. Wah, jadi seru. Adriana dilawan. Tuh, cincin yang dari gue dipakai nggak sama Reva ya? Mana mungkin, Lex. Gue yakin banget Reva tuh cuma suka sama si Boy. Kalau benci sama si Boy, gue gak bakal percaya. Tapi kalau cinta, gue
Gue percaya, Lex. Allah. Dikasih tahu nggak percaya. Lu nggak tahu apa-apa. Lu.
sama boy itu udah deket deketan
Kayak apa? Reva sama Boy itu udah deket-deketan. Ya, tapi kan selama janur kuning belum terpasang.
Gak apa-apa dong aku deketin Reva.
Kali aja dia jodoh aku.
Babe gak mau nih ada perpecahan di geng warrior.
Apalagi cuma gara-gara cewek.
Aduh Lex, amit amit jangan sampai deh Lex.
Alex juga nggak mau nyari ribut, Be.
Tapi kita bersaing sehat aja.
Wajar kalau ada persaingan.
Terserah lo deh maunya apa.
Tambeng amat lu kalau dibilangin nih.
Nanti juga lo tau sendiri.
Kalau udah tua gak punya teman baru tahu lo.
Mau lu hidup sebatang kara? Hah?
Kalau cara lo begini mana bisa punya sohib lo?
Apalagi temen sejati sampai tua.
No, dengar apa kata Babe.